Isan Shapiro, Direktur Kreatif Babka, mengatakan Nushi dimaksudkan untuk menunjukkan bahwa masa depan robotika dan AI tidak harus bersifat utopis dan menakutkan.